Sementara itu pertandingan tim Indonesia lawan tim Thailand masih akan berlangsung dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut kami sudah bergabung bersama produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro di Hanoi, Vietnam.
Selamat pagi menjelang siang Diego, bagaimana jalannya pertandingan semifinal SEA Games antara Timnas Indonesia lawan Timnas Thailand dan sejauh ini persiapan apa saja yang sudah diupayakan oleh Timnas Indonesia?
Ya, selamat pagi menjelang siang, Maggie dari Hanoi, Vietnam.
Memang pertandingan semifinal antara Timnas U23 Indonesia melawan Timnas U23 Thailand di semifinal SEA Games ke-31 ini merupakan salah satu partai yang dinanti-nanti oleh masyarakat Indonesia.
Mengingat timnas Indonesia sendiri harus menjaga asa untuk dapat lolos ke final.

Terakhir kali dimenangkan oleh timnas sepak bola Indonesia pada tahun 1998.
Di mana Indonesia sendiri baru berhasil meraih medali SEA Games di cabang olahraga sepak bola pada tahun 1987 dan tahun 1990.
Tentunya dengan masih terjaganya asa untuk menuju final ini, diharapkan agar tahun ini timnas sepak bola Indonesia dapat menambah raihan medali tersebut, mencatatkan sejarah bagi persepak bolaan Indonesia. Dan terkait dengan pertandingan yang akan digelar nanti sore pukul 4 waktu Indonesia Barat dan pukul 4 waktu Vietnam sendiri, sudah ada beberapa persiapan yang dilakukan.
Timnas Indonesia, di mana pada pertandingan antara Thailand melawan Kamboja kemarin, pelatih kepala Shin Tae-yong menyaksikan langsung pertandingan calon lawannya tersebut dan mengambil beberapa catatan-catatan di mana ia menganggap adalah Thailand sebagai tim yang sangat kuat. Mereka merupakan salah satu raja di sepak bola Asia Tenggara, di mana pada tim yang
timnas indonesia sendiri baru berhasil meraih medal sea games di cabang olahraga sepak bola indonesia
timnas indonesia sendiri baru berhasil meraih medal sea games di cabang olahraga sepak bola indonesia
timnas indonesia sendiri baru berhasil meraih medal sea games di cabang olahraga sepak bola indonesia
timnas indonesia sendiri baru berhasil meraih medal sea games di cabang olahraga sepak bola indonesia
timnas indonesia sendiri baru berhasil meraih medal sea games di cabang olahraga sepak bola indonesia